Lindungilah hambamu ini, ya Allah. Berkahilah keluarga.
Limpahkanlah rezeki kepada kami, ya Allah.
Jauhkanlah kami dari segala cobaan.
Dari orang yang zalim, dari orang yang sirik dan dengki, ya Allah. Hanya pada
Bapak dipukuli orang, Bu.
Bapak dituduh jambret.
Terus Bapak nggak bawa susu buat si Dedek?
Nggak tahu Bapak kenapa hari ini.
Apa sekali, Bu.
Gerobak Bapak dihancurkan oleh mereka, Bu.
Jadi gimana anak kita, Pak?
Seharian ini dia nangis terus kelaparan.
Bapak buatkan susu buat kamu ya, nak ya.
Dari kemarin. Sabar ya, Nak. Maafkan Bapak ya, Nak. Bapak.

Maaf deh, Bang.
Saya kirain tukang toprak.
Nggak jadi sih?
Ih, kamu ini nggak dengar apa kejadian kemarin?
Tukang mie ayam yang tadi itu.
Suka mencampur kecoa.
Ih, pantesan ya.
Oh, soal kejadian itu, Bu.
Itu semua nggak benar.
Setahu saya dia itu orang baik.
Gak pernah ngelakuin kayak gitu.
Kemarin aja dia tuh ngasih sedekah.
Sama anak kecil.
Padahal hidupnya itu aja susah.
Nyari makannya susah.
Tapi dia tetap aja ngasih orang lain.
Tapi jangan pakai kecoa ya.
Pantang buat saya menjual dagangan yang tidak halal, Bu.
Saya cuma bercanda kok, Bang.
Ya udah, saya pesan mie ayamnya dua ya, Pak ya.
Bang, bagi sambalnya dong dikit.
Cabai itu sekarang.
Kalau pembeli saya semua kayak Neng, rugi.
Kok di mie ayam saya ada rambutnya?
Rambut cuma sebiji aja udah cerewet.
Mau makan, makan aja.
Kalau mau makan udah pergi sana.
Pergi, pergi, pergi.
Tuh nggak jadi dah.
Punya Mas itu duitnya.
Beli semangkok aja belagu.
Udah.
Dah, dah, dah, dah.
Lagian.
Udah ketahuan cewek aja.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Kalau tuh cewek nggak tahu.
Kok kita sepi banget ya?
Kita harus mengadakan penyelidikan.
Nggak bisa kita begini terus.
Oh iya, Ibu. Bang, mie ya, Bang.
Oh, iya, Pak.
Ternyata yang nganggu kita selama ini dia lagi.
Ya, A, emang mesti kita kerjain dia.
Emang ada jerahnya.
Akang ada ide nggak buat ngerjain dia?
Biar kita hancurin aja sekalian.
Apa adek udah punya rencana?
Enak kan? Terima kasih. Enak nggak, Bu? Terima kasih. Terima kasih. Bang.
Ada sambalnya lagi nggak? Oh, ada.
Saya tinggal sebentar.
Anak saya, Bu. Anak saya Nina tiba-tiba saja demam. Panasnya tinggi.
Waktu saya mau ngompresin dia.
Tentunya dia udah pingsan.
Adek punya rencana.
Pasti buat Aa seneng.
Mau tau nggak?
Ibu tadi saya lihat.
Tapi apa hubungannya dengan sakit anak saya?
Hubungannya, Mas.
Emangnya ibu belum tahu kabar sekarang ini?
dengerin ya dengerin ya
Dengerin ya.
sekarang lagi menyembunyikan ya
Sekarang lagi menyebar namanya virus flu.
Nah, jangan-jangan si Tarjo tadi bikin mie-nya, bikin dagingnya kurang mateng.
Jadi virus flu burung, Bu.
Si Tarjo itu brengsek.